All Eyes on Rafah, banyak sekali berseliweran di media sosial.
Tidak hanya masyarakat, sejumlah selebritas juga ikut memposting terkait dengan dukungan.
Untuk Palestina yang memang saat ini menjadi perhatian dunia.
Kita juga nanti akan mencoba bergabung dengan sejumlah jurnalis yang sudah siap.
Di depan Kedutaan Besar Amerika Serikat, bagaimana suasana di sana?
Dan apa saja memang menjadi tuntutan dari massa aksi di depan Kedutaan Besar Amerika Serikat.
Media sosial juga ramai, saudara, terkait dengan All Eyes on Rafah ini.
Banyak sekali sejumlah selebritas yang ikut juga memposting melalui akun Instagramnya.
Yang mengisyaratkan bahwa mereka sangat concern dan juga perhatian terhadap
Masyarakat, anak-anak terutama perempuan yang ada di Rafah.
Dan saudara, kita akan sapa jurnalis Kompas TV yang ada di depan.
Kedutaan Besar Amerika Serikat di wilayah Gambir, Jakarta Pusat.
Rizka, bisa Anda gambarkan seperti apa suasananya ini berbagai masa dari lintas agama,
Perempuan dan sebagainya juga berkumpul di depan Kedutaan Besar Amerika Serikat.
Reza, sebetulnya kalau misalkan kami mendengarkan dari orasi yang disampaikan oleh orator di depan.
Gedung Kedutaan Besar Amerika untuk Indonesia.
Ini yang mereka minta adalah sebetulnya perhatian Amerika.
Terhadap perang yang terjadi antara Israel dan juga Palestina saat ini.
Di mana kalau misalkan kita ketahui Reza dan juga saudara bahwa
Pertempuran ataupun gempuran senjata yang kemarin dilakukan oleh Israel ke Rafah.
Dan juga menarik perhatian dari masyarakat Indonesia yang kemudian akhirnya melaksanakan.
Aksi bela Palestina pada pagi hari ini, tepatnya di depan gedung Kedutaan Besar Amerika untuk Indonesia.
Selain itu Reza dan juga saudara, sebetulnya aksi bela Palestina ini sebetulnya sudah beberapa kali.
Memang dilakukan oleh masyarakat Indonesia yang pro Palestina begitu ya.
Yang kemudian mereka menyuarakan begitu agar Amerika ini dapat mengambil sikap politik.
Karena kan seperti kita ketahui bahwa juga Amerika ini.
Bagaimana kemudian sikap politik Amerika ini dapat memberikan berpihak begitulah kepada Palestina.
Namun sepertinya memang beberapa kali sudah dilakukan sidang PBB.
Namun tampaknya belum juga ada perhatian ke Palestina.
Akhirnya masyarakat Indonesia ini kemudian kembali menyuarakan suara untuk dapat ataupun menuntut Amerika.
Aksi Israel yang kemarin ini menyerang Rafah, Palestina.
Ya, selanjutnya adakah pejabat publik misalnya atau selebritas yang Anda lihat dari pandangan mata Anda
Yang juga ikut serta menyuarakan di depan Kedutaan Besar Amerika Serikat pagi ini.
Ya, Reza, kalau misalkan pejabat publik, kalau misalkan saya pantau pada pagi hari ini belum terlihat begitu ya.
Karena memang jarak pandang kita ini cukup terbatas.
Namun tadi saya juga melihat salah satu seorang pesohor selebritas begitu ya, Inara Rusli.
Yang juga melaksanakan ataupun menyuarakan suara untuk aksi bela Palestina.
Memang kalau misalkan berbicara soal isu Palestina ini bagaimana kita ketahui juga di sosial media.
Ini masyarakat juga menyuarakan keprihatinannya terhadap Palestina.
Saat ini tidak hanya masyarakat umum saja.
Namun juga pesohor, selebritis, dan juga kemudian tokoh publik begitu ya.
Ataupun yang memiliki pengaruh ataupun memiliki suara banyak begitu.
Mereka ini juga menyuarakan suara mereka atas dukungannya terhadap Palestina.
Jadi ternyata isu terkait dengan Palestina ini tidak hanya menjadi perhatian dari para warga ataupun masyarakat pada umumnya.
Namun juga ini menjadi perhatian bagi para mereka yang memang memiliki keuntungan ataupun privilege begitu ya.
Mempunyai suara lebih luas di media sosial.
Bagaimana kalau misalnya kita lihat juga di media sosial banyak masyarakat yang memposting begitu.
Bagaimana kalau misalkan kita lihat berseliweran di media sosial?
Ternyata isu Palestina ini cukup menarik perhatian publik dari masyarakat Indonesia.
Yang kemudian akhirnya turun ke jalan pada hari ini.
Ferdinska, lalu bagaimana dengan kondisi arus lalu lintas?
Kita tahu bahwa ini di depan Kedutaan Besar Amerika Serikat ini kan di wilayah Gambir, Jakarta Pusat.
Yang tentunya juga menjadi mobilitas warga yang ingin ke kawasan Monas misalnya.
Atau ke kawasan lainnya di sekitar Gambir.
Bagaimana aturan lalu lintas di sana?

Sehingga memang tampaknya masih banyak masyarakat yang memang belum terinfo terkait dengan adanya aksi bela Palestina pada hari ini.
Sehingga memang kalau misalkan tadi kami pantau ini banyak kemudian kendaraan yang berputar balik.
Sehingga ini juga menyebabkan antrian panjang kendaraan.
Kalau misalkan kami pantau ini tadi dari arah Patung Kuda.
Kemudian antrian panjang kendaraan ini mengular, mengekor sampai ke Tamrin.
Ataupun ke Sarinah, Jalan Tamrin begitu ya.
Ini tadi antrian panjang kendaraan ini cukup panjang.
Bagaimana kemudian akibat ataupun imbas dari arus yang dialihkan.
Dari masyarakat yang berputar balik.
Ini dari arah ataupun jalan tepat di depan gedung Kementerian Perikanan ataupun Jalan Gambir.
Ini alur cukup padat.
Namun memang cukup tidak sepadat di Jalan Tamrin.
Memang masih bisa berjalan, namun memang agak masyarakat ini memelankan kecepatan kendaraannya.
Karena memang masa ini masuk dari arah.
Kemudian hingga ke depan gedung Kedutaan Besar Amerika.
Jadi memang mobilitas dari masyarakat yang melakukan aksi bela Palestina pada hari ini cukup menghambat para pejalan.
Ataupun masyarakat yang melintas di jalan.
Sehingga tampaknya memang masih banyak masyarakat yang belum terinfo.
Terkait dengan aksi bela Palestina hari ini.
Sehingga memang kepadatan kendaraan ataupun antrian kendaraan cukup panjang.
Fedriska Ananda, jurnalis Kompas TV melaporkan langsung dari depan Kedutaan Besar Amerika Serikat di kawasan Gambir, Jakarta.
Pusat. Selamat kembali bertugas, Fedriska.